PT Kereta Commuter Indonesia memperpanjang masa sosialisasi kewajiban penumpang KRL menggunakan pakaian lengan panjang.
Dan kebijakan ini berlaku selama seminggu ke depan hingga ada evaluasi dari pihak Kementerian Perhubungan.
Kewajiban menggunakan pakaian lengan panjang ini merupakan implementasi dari surat edaran Kementerian Perhubungan nomor 14 tahun 2020.
Tentang pedoman dan petunjuk teknis pengendalian transportasi perkeretaapian dalam masa adaptasi kebiasaan baru mencegah penyebaran COVID-19.
Perpanjangan sosialisasi ini berlaku, setelah itu akan ada evaluasi terhadap kebijakan pakaian lengan panjang dalam kereta Commuter Line.
Jadi betul sekali, kita memperpanjang sosialisasi penggunaan lengan panjang ya.
Berbagai masukan kita dapatkan dan tentu ini juga kami sampaikan kepada regulator seperti kementerian.
Sehingga kita sosialisasinya kita perpanjang dan kita akan evaluasi berdasarkan implementasi.
Dan masukan-masukan dari masyarakat dan tim kesehatan juga.
Jadi kalau kita lihat, saya lihat dari pagi di sini itu sudah mayoritas sebenarnya menggunakan lengan panjang.